Rupiah dan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Keduanya tidak dapat dipisahkan.
Rupiah sebagai simbol kedaulatan negara.
Sebagai satu-satunya alat pembayaran yang sah di Indonesia.
Mendukung setiap aktivitas ekonomi masyarakat.
Kebanggaan seluruh komponen bangsa Indonesia.
Rupiah didesain dengan sepenuh hati.
Menampilkan pahlawan nasional kebanggaan bangsa.
Keindahan dan keragaman budaya Nusantara.
Memperkuat kebinekaan negara Indonesia.
Dengan nilai keindahan dan teknologi pengamanan.
Menjaga rupiah sama dengan menjaga simbol kedaulatan negara.
Saya yakin semua cinta rupiah.
Dengan mengenali, merawat, dan menjaganya sepenuh hati.
Saya juga yakin semua bangga rupiah.
Dengan menggunakannya dan mematuhinya.
Sebagai satu-satunya alat pembayaran yang sah.
Untuk setiap transaksi ekonomi dan keuangan.
Di seluruh wilayah Indonesia.
Sebagai simbol kedaulatan dan pemersatu bangsa.
Saya mengajak kita semua.
Dalam bertransaksi, berhemat, berbelanja.
Mari kita lakukan dengan benar.
Karena rupiah adalah mata uang kita.
Mari kita cinta, bangga, dan paham rupiah.
Mulai dari diri sendiri.